Update beragam fakta terkini dan terpercaya seputar COVID-19.
Mulai dari Good Morning setiap hari jam 7.30 pagi.
CNN Indonesia News Report, Senin sampai Jumat jam 11 pagi.
CNN Indonesia Live setiap hari jam 2 siang.
CNN Indonesia News Update setiap hari jam 5 sore.
Serta CNN Indonesia Prime News, Senin sampai Jumat jam 8 malam.
Saksikan semuanya hanya di Trans TV dan CNN Indonesia di Trans.